Peresmian Skywalk Kebayoran dilakukan oleh pejabat Gubernur DKI Jakarta, Heru Budi Hartono.
Usai meresmikan, Heru didampingi Kepala Dinas Bina Marga Hari Nugroho.
Langsung melakukan peninjauan kesiapan jembatan pejalan kaki terpanjang di ibu kota ini.
Untuk menghubungkan akses keluar masuk pengguna transportasi publik bus Transjakarta dengan KRL.
Saya meresmikan penggunaan Skywalk Kebayoran untuk digunakan oleh masyarakat.
Dan tentunya nanti tolong dirawat dan dimanfaatkan sebagaimana mestinya.
Dan tetap harus dijaga dan tentunya keamanan. Saya titip Pak Wali.
Nanti keamanan Satpol PP dari kecamatan atau kelurahan tetap bisa menjaga mondar-mandir.
Termasuk juga petugas dari Dishub.
Pembangunan Skywalk Kebayoran berlangsung mulai 23 Maret 2017.
Hingga 30 November 2020.
Jembatan sepanjang 450 meter dengan lebar 3,60 meter ini menghubungkan stasiun kereta rel listrik KRL Kebayoran.
Dengan halte bus Transjakarta Pasar Kebayoran Lama Koridor 8.
Dan halte bus Transjakarta Velbak Koridor 13.
Sebelum diresmikan, pembangunan Skywalk yang menyedot dana APBD DKI Jakarta hingga 52 miliar rupiah ini.
Telah lebih dulu diuji coba.
Sejak 21 Januari 2023 lalu. Pengguna moda transportasi KRL dan bus Transjakarta mengapresiasi keberadaan Skywalk.
Yang peresmiannya sempat tertunda hingga 3 kali ini.
Saya tiap hari pakai ini sih, Mbak. Ini benar-benar ngebantu banget sih sebenarnya akses di sini ya.
Karena biasanya saya lewat bawah, nyebrang kan agak bahaya ya. Jadi kayaknya ini benar-benar fungsi.
Dan ini langsung banget banget ke stasiun juga, dan juga benar-benar nggak kena kehujanan.
Sejak ada ini ya saya lebih merasa lebih praktis.
Aman dan lebih ekonomis tentunya.
Skywalk Kebayoran didominasi dengan warna orange cerah di kerangka besi penopangnya.
Dengan lantai kayu berwarna coklat.
Di sisi kiri dan kanan jembatan terdapat pembatas besi jaring-jaring sebagai pengaman.
Sekaligus memberikan sirkulasi udara bagi pejalan kaki.
Di tiap sisi Skywalk Kebayoran dipasang lampu artistik untuk memperindah jembatan pejalan kaki ini di malam hari.
Serta tersebar belasan kamera CCTV.
Yang dapat memantau selama 24 jam agar masyarakat merasa aman dan nyaman.
Skywalk Kebayoran dilengkapi dengan 3 unit lift serta 2 unit eskalator.
Tidak dapat dipungkiri, keberadaan eskalator dan juga lift akan semakin memudahkan masyarakat.
Terutama lansia, ibu hamil, serta kaum disabilitas untuk bisa mengakses sarana integrasi antar moda transportasi publik.
Di ibu kota ini.
Sufiani Tanjung, Andra Anhar, Jakarta.